Jadi selama ini si Diego sama Andis udah bawain kita dong?
Pah, kalau soal itu aku nggak tahu.
Tapi yang jelas sekarang, kita harus cepatnya ke rumah sakit.
Karena aku khawatir, Pa. Kalau Putri itu dalam bahaya.
Ah!
Cepetan dong Diego, cepetan, gas terus.
Ya Allah, aku memohon keajaibanmu.
Biarkanlah kami lolos.
Supaya aku bisa membawa Raja ke dokter.
Selamatkanlah kami semua.
Selamatkanlah orang-orang yang aku cintai.
Lo bisa gak sih nyetir bener?
Oh, apa jangan-jangan lo mau bikin kita berdua mati ya?
Jangan kayak gitu.
Tuh, coba lihat tuh.
Ambulansnya kabur kan?
udah mendingan sekarang kita kejar ambulansi aja
Cepetan nyalain mobilnya.
Nggak mau nyala lagi.
Aduh, terus gimana dong?
Ya lo dong yang dorong.
Cepetan nyalain lagi, cepetan. Cobain terus.
Raja, kamu harus.
Ini ke mana sih mereka?
Telepon gak ada yang diangkat.
Dasar anak buah gak becus.
Apa aku langsung ke sana aja ya?
Siapa tahu mereka sudah menemukan Lady.
Kok kalian berdua bisa lolos?
Ini pasti gara-gara.
Selamat siang, Bu Andis.
Kami membawa surat perintah penangkapan.
Oh, ntar dulu, Pak.
Saya salah apa?
Ini kalau Tante Andis ketangkep terus gue.
Tante Andis gak usah ngelak lagi.
Akuin aja kesalahan Tante Andis.
Gini ya, Pak.
Saya nggak ngerasa melakukan kesalahan apa-apa.
Jadi buat apa saya ditangkap?
Mas Dewa ini yang melaporkan itu.
Karena ibu sudah memaksa Putri untuk memalsukan identitas sebagai Mona Halim.
Dan ibu juga yang sudah menculik Mas Dewa dan Mbak Leni.
Oh, kalau

mas dewa dan mbak lady
Paham, Pak.

kalau itu cuma salah paham pak
Aja.
salah paham gimana sih pak
apa sih pak
Emang gak capek apa hidup dengan penuh drama?
Bapak lihat kan?
Pokoknya saya bersedia jadi saksi kejahatan mama saya.
Karena di sini saya yang paling dirugikan.
Saya itu Mona Halim yang asli.
Bukan yang KW.
Rendra, tangkap dia.
Ini cuma salah paham loh, Pak.
Pak, saya bisa jelasin.
Kamu ini apa-apaan?
Rasain tuh, Ma.
Akhirnya aku bisa lihat kejatuhan Mama.
Biar mama tahu rasa dan gak semena-mena lagi sama aku.
Akhirnya Tante Andis senjata makan tuan juga.
Lo gak ada sopan santun ya?
Lo lihat tante gue ditangkap polisi dan lo ketawa.
Ya terus kenapa?
Gue mau ketawa mau apa.
Sekarang gini ya.
Gue kalau misalnya menderita aja Tante Andi suka ketawa.
Kalau gue sakit jiwa terus kenapa?
Maaf, cari siapa ya, Mas?
Suster, saya cari Mona.
Mona yang ini, Mona yang biasanya ngejenguk Om Roy.
Baby dan Raja.
Sudah dari tadi.
Dia menghilang bersama Pak Raja dan Bu Citra, Mas.
Bibi juga menghilang.
Mona, Tante Citra, Baby dan Raja menghilang.
Kami sudah berusaha mencari di sekitar rumah sakit ini.
Tapi sayangnya belum juga ketemu.
Mudah-mudahan mereka baik-baik aja.
Om Roy tahu mereka di mana?
Kalau soal itu saya sudah tahu.
Tante Andis sudah ketangkap.
Tinggal Diego yang belum ketangkep.
Sedang mencari Diego.
Om, udah ya. Pokoknya Om tenang aja.